Kan harus dibayar. Jadi ini yang mudah-mudahan nanti ke depannya lebih baik.
Pasir ini dibawa oleh Raja Ahmad, seorang bangsawan Riau pertama yang menunaikan ibadah haji.
Nah, ini kalau dari yang rendah ke tinggi itu.